Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Live.
Gambar yang Anda saksikan saat ini adalah suasana terkini dari ruangan rapat paripurna DPR Republik Indonesia.
Seperti permintaan yang tadi disampaikan oleh salah satu anggota DPR, Ruhut Sitompul.
Komjen Budi Gunawan saat ini berada di podium di depan.
Dan kemudian seluruh anggota DPR RI menyalami Komjen Budi Gunawan satu persatu.
Komjen Budi Gunawan baru saja disepakati rekomendasinya oleh Rapat Paripurna DPR.
Dan namanya akan segera dikembalikan ke Presiden untuk kemudian besok dilantik sebagai.
Kepala Badan Intelijen Negara yang baru menggantikan Sutiyoso. Tuh dikit lagi tuh, dikit lagi. Nah, udah mulai tuh. Ya, Budi Gunawan dipastikan masih akan berada di gedung DPR hari ini untuk melakukan proses selanjutnya. Dan pencalonan Budi Gunawan sebagai Kepala BIN sebenarnya sudah ramai dibicarakan sejak beberapa bulan yang lalu. Tapi surat penunjukannya, yang surat pencalonannya baru dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo awal minggu ini dan kemudian langsung diproses di DPR, Ya, proses yang memang